Kita ke informasi lain, Saudara. Dewan Pengawas KPK menunda pembacaan putusan sidang etik.
Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron dalam kasus mutasi ASN Kementerian Pertanian.
Penundaan ini berdasarkan perintah putusan Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Yang meminta Dewas KPK menunda pemeriksaan etik Nurul Ghufron.
Tumpak menyebut perkara etik itu kini jadi terkatung-katung.
Karena Dewas KPK sebenarnya sudah siap membacakan putusan berdasarkan hasil musyawarah.
Sedianya, putusan dibacakan pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Tapi kira-kira pada pukul 1 siang Dewas KPK menerima putusan PT UN untuk menunda perkara etik itu.
Pembacaan putusan ditunda sampai putusan PT UN berkekuatan hukum tetap.
Atau terdapat penetapan yang membatalkan penundaan tersebut.
Ghufron diadukan atas dugaan menggunakan pengaruhnya sebagai wakil ketua KPK.
Kepada pejabat Kementerian Pertanian untuk meloloskan proses mutasi ASN.
Dari Jakarta ke Malang di Kementan.
Tadi kira-kira jam 1 dikirimlah penetapannya melalui e-court juga.
Yang menyatakan bahwa harus dilakukan penundaan.
Menghormati itulah maka kami tidak membacakan putusan terhadap dugaan pelanggaran etik.
Yang sudah kami sidangkan beberapa waktu yang lalu.
Menghormati adanya penetapan ini. Di sini disebut karena alasan mendesak. Saya tidak tahu juga alasan.
Alasan mendesak apa itu, tetapi itulah alasan sehingga dikeluarkannya penetapan ini. Perlawanan hukum dilakukan Wakil Ketua KPK.
Nurul Ghufron dengan melaporkan sejumlah anggota Dewan Pengawas KPK ke Bareskrim Polri dengan sejumlah pasal. Antara lain
musyawarah majelis pun kemarin sudah selesai
Langkah hukum ini sebagai pembelaan diri dan laporan telah disampaikan.
Sejak 6 Mei lalu. Sebelumnya, Ghufron juga mengajukan permohonan.
Pt UN Jakarta untuk memerintahkan Dewan Pengawas KPK.
Menunda pemeriksaan atas dugaan pelanggaran kode etik terhadap dirinya. Dan PT UN Jakarta mengabulkan.
Jadi pada saat itu sudah saya sampaikan dan sudah saya laporkan pada tanggal 6 Mei 2000.
Ke Bareskrim dengan laporan dua pasal, yaitu pasal 421.
Apa 421 KUHP adalah penyelenggara negara yang memaksa untuk berbuat atau tidak berbuat sesuatu.
Pencemaran nama baik pasal 310 KUHP.
Dilaporkan Nurul Ghufron ke Bareskrim Polri, Ketua Dewas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean menegaskan tidak takut.
Ia menyebut belum tahu isi laporan dan belum dipanggil polisi.
Tumpak pun heran karena Dewas sudah menjalankan tugas sesuai dengan undang-undang sebagai pejabat yang ditunjuk.
Pada saat kemarin kami sampaikan.
Karena kami melaksanakan amanah dari undang-undang.
Saya sendiri belum tahu apa laporannya.
Apakah takut? Tidak takut.
Sekian tahun kita sudah bekerja di KPK ini.
Kalau memang saya dipanggil polisi, itulah pertama kali aku didengar oleh polisi.